Indonesia kaya akan ragam budaya.
Salah satunya baju adat atau kostum tradisional.
Baiklah para hadirin yang berbahagia.
Sebentar lagi kita akan tampilkan para peserta.
Di mana para peserta semuanya akan memakai kostum tradisional.
Baiklah, langsung saja saya panggilkan.
Yang pertama, Nusa.
Aku sengaja datang untuk mau ketemu kamu.
Aduh, jadi malas banget gue ketemu sama dia.
Tapi gue harus pasang muka ramah nih sama dia.
Kayaknya gue masih butuh nih orang.
Aku gak bisa bantu kamu cegah Reva ke rumah.
Karena aku selalu ready buat kamu.
Kalau mau ngobrol lebih lama lagi.
Mendingan masuk ke dalam. Yuk.
Apa yang diomonginnya?
Tapi aku minta tolong.
Kamu terima bingkisan ini sebagai tanda.
Oke, kalau gitu aku langsung pamit ya.
Aku.
Ih, Surti mah nggak ngintip nyomud.
Itu teh bukannya temannya si Non?
Mau tau aja urusan orang.
Eh, Surti sih milik kita.
Tugas lo tuh di belakang.
Tugas lo bukan ikut campur urusan majikan.
Iya, ini juga Surti teh mau ke belakang.
Surti teh lagi nonton.
TV.
Lagi lihat acaranya si Non. Si Non teh meni cantik pisan.
Pasti si non teh bakalan menang tuh di audisi itu.
Orang Surti pengen nonton ya udah bye nyomud.
Tuh pembantu gak ngerti banget.
Gue udah bilang jangan nonton, kenapa masih nonton juga?
Gue tau gue harus ngapain.
Supaya dia mengira, wah ternyata mati lampu.
Apalah itu cocokan juga sama gue kali.
Mama mau ke backstage dulu ya.
Emang boleh?
Anggap aja boleh, kalau nggak boleh juga.
Soalnya mama mau kasih pengarahan.
Ini kan peragaan busana adat nih habis ini.
Mama mau kasih tau Boy.
Kan udah ada panitianya.
Kan mama barusan bilang mama lebih tahu daripada mereka.
Lebih bagus.
Tante aja deh.
yaudah hati hati jangan tersandung tangga
Aduh, ada-ada aja deh Tante.
Nggak berubah dari dulu.
Ibu dilarang masuk.
Ini ruangan khusus untuk para peserta, Bu.
Tapi salah satu pesertanya itu anak saya, Pak.
Dan ini tuh urgent banget.
Kalau begitu ibu jangan terlalu lama ya.
Hah? Boleh kan?
Kok tante bisa ada di sini?
Mama itu khawatir kalau kalian itu nggak bisa pakai baju adatnya dengan rapi.
Kok mami bisa tahu?
Iya sih, Ma.
Boy itu agak kaku pakai baju kayak gini.
Udah, kamu tenang aja.
Relax aja, santai.
Perhatian untuk semua para peserta.
Diharap untuk bersiap-siap ke panggung karena acara pakaian adat akan segera dimulai.
Jangan lupa baca doa.
Min. Kasih Risa. Yes.
Indonesia kaya akan ragam budaya.
Salah satunya baju adat atau kostum tradisional.
Baiklah para hadirin yang berbahagia.
Sebentar lagi kita akan tampilkan para peserta.
Di mana para peserta semuanya akan memakai kostum tradisional.
Baiklah, langsung saja saya panggilkan.
Yang pertama, Nusa Tenggara Barat.
baiklah nusa tenggara barat
Dan selanjutnya, beri tepuk tangan yang meriah, Sulawesi.
Dan selanjutnya kembali kita beri kasih tepuk tangan lebih meriah Kalimantan.
Dan selanjutnya kasih tepuk tangan yang meriah, Jakarta.
Buat Jogja.
Tempat lahir beta, dibuai, dibesarkan bunda, tempat berlindung di hari.
Dan selanjutnya beri tepuk tangan yang meriah, Jawa Barat.
Selanjutnya beri tepuk tangan yang meriah, Sumatera Barat.
Dan yang terakhir, beri tepuk tangan yang meriah.
Indonesia sejak dulu kala.
Tetap dipuja-puja bangsa.
Di sana tempat lahir.
Dibelai, dibesarkan bunda.
Tempat berlindung di hari tua.
Sampai akhir menutup.
รัก
Karya indah.
Tuhan Maha Kuasa.
Bagi bangsa yang